Invasi Rusia ke Ukraina hingga saat ini masih terus berlangsung. Menurut laporan terbaru, sudah
Beberapa hari kota Mariupol yang berada di tepi Laut Azov dikepung oleh Rusia.
Beginilah suasana kota Mariupol yang terletak di selatan Ukraina, kota yang berpenduduk sekitar 400.
Jiwa ini sudah beberapa hari terkepung oleh pasukan Rusia. Sebagian penduduk kota ini.
Sudah mengungsi, namun sekitar 200 ribu lainnya masih terjebak di dalam kota. Menurut laporan
Pasokan listrik dan air di kota Mariupol terputus yang membuat penduduk yang masih terjebak mengalami.
Kesulitan untuk berkomunikasi dengan penduduk dari wilayah lain. Inovasi yang masih terus dilakukan.
Oleh Rusia membuat penduduk terpaksa masih harus berlindung di ruang bawah tanah. Diperkirakan kota
Mariupol ini adalah salah satu kota di Ukraina yang saat ini kondisinya paling mengenaskan.